Setelah tiga kali dilakukan pemilihan ulang, Hakim Konstitusi Anwar Usman kembali terpilih sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi periode masa jabatan 2012.
Dalam hasil pemungutan suara di gedung MK yang melibatkan 9 hakim konstitusi pada Rabu sore, Anwar meraih 5 suara, sedangkan Arief Hidayat meraih 4 suara.
Seperti yang rekan-rekan saksikan tadi, bahwa pelaksanaan demokrasi di Mahkamah Konstitusi ini sendiri itu luar biasa.
Tadi bagaimana pemilihan, kalau untuk wakil tadi satu putaran, kemudian untuk ketua itu sampai 3 putaran.
Sesungguhnya saya di berbagai tempat mengatakan bahwa kekuasaan, jabatan apa pun di muka bumi ini adalah milik Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang pada sore hari ini telah memberikan jabatan itu kepada saya dan Yang Mulia Prof. Sabri untuk mendampingi.
Saya periode.
Sementara pada pemilihan Wakil Ketua MK, Hakim Saldi Isra dinyatakan terpilih sebagai Wakil Ketua MK periode masa jabatan 2023-2028 mendampingi Anwar Usman.
Dalam pemungutan suara tersebut, Saldi memperoleh 5 suara bersaing dengan Daniel Yusmic Pancastaki Foekh.
Yang meraih 3 suara.
Dan satu suara abstain. Hari ini melalui proses yang berlangsung cukup panjang ya, dari pukul 11 tadi siang sampai sekarang sudah.
Kami sudah memulai dengan musyawarah dan akhirnya sampai ke forum terbuka sore hari ini dan telah menghasilkan pimpinan Mahkamah Konstitusi untuk 5 tahun ke depan. Dan kami tentu berdua mengucapkan terima kasih kepada para hakim konstitusi yang sudah mempercayai kami untuk memimpin institusi ini ke depan.
Usai terpilih, Anwar akan diambil sumpah pada Senin pekan depan atau 20 Maret 2023 yang akan datang.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.